Dalam peninjauan MRT tersebut, Wapres Jusuf Kalla dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Juga sempat mengomentari tarif dan integrasi moda transportasi Jabodetabek.
JK yang juga Ketua Pengintegrasian Transportasi Jabodetabek mengaku kehadiran MRT.
Yang akan beroperasi pada bulan depan setidaknya dapat mengurangi angka kemacetan.
Di Jakarta yang berpenduduk 10 juta jiwa.
Sementara Budi Karya menyebut tarif hasil diskusi dengan Pemprov DKI sudah termasuk murah.
Simak dalam wawancara singkat melalui blog video koresponden Heranov Al-Bashir berikut ini.
Persiapan untuk MRT ini, Pak? Ya, kalau pengintegrasian kan mengintegrasikan MRT nanti, bus, LRT, dan yang lainnya. Oh, tentu Jakarta dengan penduduk 10 juta itu perlu sistem transportasi yang betul-betul handal sehingga orang bisa nyaman dan tepat waktu.
Yang sekarang di Jakarta kan yang sulit mengatur waktu itu kan. Jadi.
Itu salah satu cara, tapi MRT yang sekarang 16 kilo ini baru efisien kalau mencapai

Dan itu bisa dalam waktu 10 tahun lah. Pak Budi, boleh saya bertanya juga, bagaimana untuk kesiapan untuk harga tarif sendiri bagaimana untuk MRT ini?
Harga tarif kewenangannya Pemda DKI untuk menetapkan.
Tentunya tarif itu akan dihitung, tarif komersialnya berapa, yang disubsidi berapa.
Itu kewenangan dari DKI. Pernah kita diskusi.
Kira-kira tarif yang akan dikenakan kira-kira 8.500. Cukup murah ya, Pak, ya, kota Jakarta.